Sejumlah organisasi masyarakat Babel menggelar unjuk rasa di depan pintu masuk Bandara Depati Amir Kota Pangkal Pinang, Provinsi Bangka Belitung Sabtu pagi.
Untuk menolak kedatangan Ratna Sarumpaet dan sejumlah rekannya ke Pangkal Pinang untuk mengadakan diskusi bertema Selamatkan Indonesia dan 2019 Ganti Presiden.
Puluhan orang berunjuk rasa di depan pintu masuk Bandara Depati Amir, Kota Pangkal Pinang, Provinsi Bangka Belitung, Sabtu pagi.
Mereka menolak kedatangan Ratna Sarumpait dan sejumlah rekannya yang akan mengadakan diskusi bertema Selamatkan Indonesia dan 2019 Ganti Presiden.
Peserta aksi terdiri dari Ormas FKKPI, PPMI, PMII, Tim Relawan Cinta Damai, hingga Aliansi Masyarakat Babel Cinta Damai.
Aksi itu juga diwarnai pemasangan beberapa spanduk penolakan dan bertuliskan "Kami menolak kedatangan provokator karena Babel sudah kondusif."

peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
peserta aksi terdiri dari ormas fkkpi ppmi tim relawan cinta damai hingga aliansi masyarakat babel
Semua prosedur sudah kita tempuh gitu loh.
Dari teman-teman 2019 ganti presiden.
Tapi kita melihat bahwa responnya kurang positif.
Responnya ada pernyataan-pernyataan aura negatif yang dikeluarkan, disemburkan terus dari pernyataan-pernyataan pimpinan Polri.
Yang kita lihat kan bagaimana Kapolda Riau begitu keras gitu kan.
Waktu menghadiri serah terima jabatan dibilang.
Ini dilarang gitu.
Lalu pihak polda-polda lain seperti itu.
Maksud saya ya tidak perlu polisi berpihak begitu gitu loh.
Baik, Bang Andre Rosiade, terima kasih atas waktunya.
Karena Pak Jokowi kan bisa saja gitu loh.
Orang berpihak ya, saya ingatkan Pak Harto 32 tahun yang didukung begitu aparat itu bisa turun oleh rakyat itu loh.
Baik, Bang Andre, terima kasih.
Lagi ingat, rakyat menginginkan aparat ini netral.
Sekali lagi harapan kita.
Aparat netral.
Itu keinginan rakyat.
Baik, Pak Andre, terima kasih untuk perbincangannya malam hari ini.
Selamat bermalam minggu, Bang Andre.
Terima kasih untuk waktunya.